Pratu Dwi Akbar Utomo gugur setelah terkena tembakan dari kelompok kriminal bersenjata Sabtu siang 19 September 2020.
Aparat keamanan gabungan TNI dan Polri saat ini masih melakukan penyisiran di sekitar tempat kejadian.
Sementara jenazah telah dievakuasi ke Timika dan akan dikirim ke Lampung.
Menurut Kepala Penerangan Kodam 17 Cendrawasih, Letnan Kolonel Armet Reza Nurpatria,
Satgas Apter yang bertugas di Provinsi Papua tengah menyiapkan Koramil dan Kodim baru.
Untuk membantu pemerintah daerah melaksanakan pembangunan yang berkelanjutan.
Satgas aparat teritorial yang berada di Koramil Hitadipa melaksanakan pembenahan di Koramil.
Kemudian kurang lebih pada pukul 13.20 telah terjadi kontak tembak.
Yang mengakibatkan salah satu anggota Satgas Apter dari Koramil Hitadipa terluka.
Dan pada pukul 14.50 dinyatakan meninggal dunia.
Sementara itu, tiga awak pesawat helikopter jenis Bell 212 milik PT National Utility Helicopters atau PT NUH.
Yakni Kapten Endi Nawalaga, Kapten Erik Kurniawan, dan kru M. Aswar Jamal.
Jumat kemarin tim SAR mendarat darurat pada ketinggian 4.700 di atas permukaan laut di Kabupaten Paniai, Papua.
Proses evakuasi terhadap tiga awak helikopter dilakukan sebanyak dua kali.
Dapat dievakuasi ke 110 dan dibawa ke Nabire untuk melakukan perawatan. Sekitar pukul 10.30 itu ketiga korban sudah dapat dievakuasi dan dirawat di rumah sakit RSUD Nabire. Dan mudah-mudahan ketiga ini memang ada luka-luka yang perlu ada perawatan intensif, mudah-mudahan segera mungkin dapat teratasi dengan baik.
Ketiga korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Nabire untuk menjalani perawatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.